Ratusan massa dari berbagai ormas Islam di Jawa Timur mulai Kamis kemarin berangkat ke Jakarta.
Untuk mendukung aksi unjuk rasa anti Ahok yang digelar hari ini.
Para pendemo menuntut Ahok segera diproses hukum.
Sementara para tokoh agama di Jombang melakukan doa bersama agar demo berjalan damai.
Ratusan massa dari berbagai ormas Islam di Jawa Timur sejak Kamis pagi berkumpul di halaman Masjid Agung Al-Akbar, Surabaya.
Enam armada bus disiapkan untuk mengangkut para demonstran yang datang dari berbagai daerah.
Tak hanya orang dewasa, para remaja pun ikut bergabung dalam aksi ini.
Untuk menghindari provokasi, para peserta didata satu persatu.
Tas dan barang bawaan juga diperiksa untuk menghindari hal hal yang tidak diinginkan.
itu kalau sudah hukum islam hukum mati itu sudah
Hukum Islam dihukum mati itu sudah. Kita tidak menuntut hukum Islam, tapi hukum negara.
Pemandangan serupa juga terlihat di Stasiun Pasar Turi, Surabaya.
Puluhan orang dari berbagai organisasi massa Islam tampak menunggu keberangkatan kereta api Kertajaya menuju Jakarta.
Keberangkatan mereka ke Jakarta merupakan bentuk solidaritas sesama muslim.
Untuk menuntut Polri secara tegas mengusut tuntas kasus penistaan agama.
Yang dilakukan oleh Gubernur.
Sementara di Jombang, Forum Lintas Agama menggelar doa bersama sebagai bentuk keprihatinan.
Atas berbagai situasi dalam Pilkada DKI Jakarta, seperti demonstrasi yang akan dilakukan hari ini.
Para tokoh agama berharap apa pun dinamika yang terjadi di Jakarta.
Tidak membuat umat beragama tercerai berai.
Umat beragama juga diminta tidak langsung percaya oleh isu-isu SARA.